Apa ada pengawal Om yang
Kamu curigai atau bagaimana?
Enggak, Om, gak ada.
Alhamdulillah semuanya bekerja dengan baik.
Cuman saya merasa.
Ya, sudah cukup.
Buat jaga-jaga kan saya pergi bawa Rena.
Ya kalau udah sampai sini aman lah.
Kamu mau gak main di kolam?
ovan punya kolam yang gede banget
Tolong ke ruang tengah ya.
Jemput Rena untuk main di kolam.
Tuh kan Ovan beda.
Beda yang sama di kantor.
Irfan.
Tuh kan Ovan beda.
Kak.
Beda yang sama di kantor, Ovan.

Kok Rena ngomong fotonya Jessy beda?
Ya udah, kita bisa langsung.
Kalian ke depan aja.
Elsa, ih, udah siap.
Kita hari ini jatah ke taman tahu Neneng.
Seneng deh kalau menghirup udara segar di luar gitu.
Nggak di kamar terus.
Iya, saya juga seneng, Neng.
Nanti jangan teriak-teriak ya.
Elsa, kamu jangan aktivitas di luar dulu ya.
Saya kan mau ke taman sama Neneng.
saya mau periksa kesehatan kakak
Kamu dulu, Elsa.
Kamu di luar aja dulu ya.
Saya mau periksa kesehatan kamu dulu.
Neneng, kok masih di situ?
Sa, pergi dulu ya.
Sekarang saya periksa Elsa dulu ya.
Kamu juga.
oh maksudnya si peak technical
para pengurus dan pengurus
Ada yang mau dibicarain?
Sebelumnya saya mau.
Ucapin terima kasih sama Om Irfan.
Karena sudah bantu.
Menambah penjagaan di rumah saya.
Saya ingin mengembalikan.
Dua penjaga Om Irfan.
Sudah cukup dan tidak membutuhkan lagi.
Gue harus kabur dari sini.
Tuh percaya dikiranya Elsa ngamuk beneran. Panjang. Ngamuk? Ngamuk-ngamuk gimana? Iya ngamuk gitu. Terus ngamuk-ngamuk, terus jadinya dia di
Pengawal yang Om kasih.
Siapa nanti yang bakal jaga rumah kamu?
Untuk memperketat pengawalan.
Kalau soal pengawalan kan.
Saya rasa penjaga saya juga sudah cukup, Om.
Tapi permasalahannya di sini.
Sama pengawal Om Irfan.
Saya mohon maaf sebelumnya, Om ya.
Kalau saya terlalu terang-terangan.
Tapi saya pernah di posisi.
Di mana saya disusupi.
Oleh seseorang.
saya pernah di posisi
di mana saya disusupi
Saya.
saya pernah disusupi
Oke. Ya kalau Om sih.
ya kalau om sih
Sama semua pengawal Om.
Pengawal Om yang.
Kamu curigai atau bagaimana?
Enggak, Om, enggak ada.
Alhamdulillah semuanya bekerja dengan baik.
Cuman saya merasa.